Nama aslinya Kak Alfa, Kak.
Nama Kak Topan itu kita yang ngasih.
Ini dikasih sama temanku namanya Topan.
Itu loh cowok yang aku ceritain sama kamu.
Yang suka bantu aku sama bantuin anak-anak jalanan.
Apa? Akhirnya rahasia.
Untung aja gue gak ketangkep.
Kalau gue ketangkep gue jadi pengemis.
Tau gak? Ih. Pagi, Pak. Gimana, Pak? Udah cukup rapi kan?
Wah, wah, wah, wah. Rapi sekali gudangnya.
Kamu memang benar-benar anak papa yang patuh.
Dan sekarang hukuman kamu sudah selesai.
Tapi ingat ya.
Kamu nggak boleh mempermainkan Candy lagi.
Iya, Bah. Nel janji deh.
Nel gak bakalan kurang ajar lagi.
Udah cukup kali ya.
Iya, lagi pula bunga sebanyak ini.
Mau dibawa ke mana, Non?
Buat anak jalanan.
Wah, sekarang Nonlisa perhatian banget ya sama anak jalanan.
Semoga amal Non diterima Tuhan ya.
Ntar ditaruh di toples aja kali ya.

Maafin.
apakah ini kasar dari tali
lo selamatkan fri ya wee
Ayo cepetan.
Ini namanya brondong.

Dong. Iya.
ini namanya berondong jagung
iya buat jalan ke biaya
Kak, berondongnya enak loh, Kak.
Kenapa nggak jualan berondong jagung aja, Kak?
Iya, Kak, pasti laku, Kak.
Iya ya, kenapa kita nggak jualin aja?
Dan untung besar.
Sebenarnya aku nggak pengen mereka kayak gitu, Lis.
Siap saat jualan asongan.
Setiap saat ngamen.
Aku pinginnya mereka tuh belajar.
Itu kan buat masa depan mereka juga.
Kalian ini semua kan masih kecil.
Kewajiban kalian itu belajar, bukannya cari duit.
Gimana sambil ngisi waktu kosong, kalian semua belajar?
Lalu kita belajar apa, Kak?
Kalau bahasa Inggris gimana? Setuju nggak?
Pasti Kak Topan seneng ngeliat kita udah bisa bahasa Inggris.
Topan? Siapa tuh Topan?
Iya, Kak. Nama Kak Topan itu kita yang ngasih.
Ini dikasih sama temanku namanya Topan.
Itu loh cowok yang aku ceritain sama kamu.
Yang suka bantu aku sama bantuin anak-anak jalanan.
Alva, akhirnya rahasia kamu terbuka juga.
Aku gak ngerti, Fa. Kenapa kamu harus rahasiain ini semua dari aku?
Kenapa juga Candy nggak tahu kalau kamu itu Alva?
Candy tahu, tapi pura-pura nggak tahu.
Ken, kamu ngapain sih sedih mikirin Terry?
Anak itu keterlaluan, Ken.
Itu gak pantas buat kamu.
Aku yakin kamu bisa dapet cowok yang lebih oke daripada Terry.
Aku tuh gak sedih kok.
Siapa yang sedih sih?
Orang aku sama Terry gak ada apa-apanya.
Iya, kalau misalnya dia mau jadi nama Angela ya udah.
Nggak masalah kok.
Candy, kamu nih gak bisa bohongin diri kamu sendiri, Ken.
Jelas-jelas tampang kamu tuh udah kelihatan kusut kayak gitu.
Jadi nggak mungkin kalau sekarang nih kamu nggak ada apa-apa.
Ken, kalau pendapat aku sih agak beda sama Aldi sama Steve.
Beda gimana, Ran?
Kamu belain Terry ya?
Ya bukannya kayak gitu.
Tapi kan bisa aja Terry tuh sama Angela emang gak ada hubungan apa-apa.
Kan udah ada bukti foto-fotonya.
Ya ampun, Steve. Aku lupa cerita sama kamu.
Sini deh aku bisikin.
Yang bener kamu, Rang.
Aduh, apaan sih?
Sorry ya, Steve. Aku tuh cuma bercanda.
Tadi aku cuma ngarang-ngarang cerita doang.
Ya ampun Rani, kamu nih kalau bercanda kelewatan deh.
Ya, aku tuh cuma pengen buktiin.
Kalau misalnya cerita tuh bisa aja salah.
Ya walaupun ada bukti fotonya juga.
Aldi, Candy, tadi apa yang kalian lihat waktu aku bisik-bisik ke Steve?
Terus apa yang Steve bilang kan?
Eh, Steve, lu ngapain bilang cinta ke Rani?
Tahu tuh, pakai meluk-meluk Rani segala lagi.
Nah, kalau kalian nggak tahu apa yang aku bisikin ke Steve,
Kalian tuh pasti ngira Steve tuh cinta sama aku.
Sampai meluk-meluk segala.
Sorry di, bukannya gue pengen kurang ajar.
Tapi tadi tuh si Rani cerita.
Katanya, katanya dia tuh Om Billy pengen.
Pengen mesen alat semprotan penemuan gue.
Dan dia pengen sebarin alat semprotan penemuan gue itu.
Ke cabang-cabang kantor yang ada di Indonesia.
Bagaimana gue nggak girang? 1000 biji pengen dia pesen.
Jadi maksud kamu ada foto Terry dan Angela saling bisik?
Tapi mereka belum tentu pacaran.
Mereka tuh saling bisik tapi bicarain yang lain.
Iya tuh bener.
Ngapain kamu kemari?
Eyang tidak akan mengajak kamu mancing.
Yang pertama, kamu nggak suka mancing.
Dan yang kedua, suaramu itu keras.
Jadi kalau kamu ikut mancing,
Ikan dengar suara kamu.
Apa sih?
Kamu ini jangan suka lari dari kenyataan dong.
Dan jangan selalu mengganti identitas diri kamu.
Lari daripada orang yang kamu sayangi.
Eyang kok tahu aku lari?
Yang dulu juga begitu sih.
Dan sampai sekarang.
Masih seperti itu.
Setelah Eyang pikir-pikir.
Nggak ada manfaatnya jadi orang yang lelarian.
Eyang sudah terbiasa hidup seperti ini.
Kamu ini kan masih muda.
Jadi kamu masih bisa menghilangkan kebiasaan buruk kamu itu.
Jadi hadapi semua masalah itu sampai selesai.
Dan terima apa saja hasilnya.
Walaupun itu menyakiti hati kamu.
Makasih ya, Yang. Ya, ya.
Aku masih nggak ngerti.
Kenapa Alva nyembunyiin identitasnya?
Kenapa dia harus nyamar jadi Topan di depan Candy?
Aku harus cari.

Aku harus cari tahu.
Makasih ya, Pak.
Itu apaan, Lis?
Aku bayangin martabak telur.
Kayaknya sih enak, Lis.
Tapi aku baru aja makan.
Jadi masih kenyang.
Kamu tau nggak?
Ini tuh yang bawa Alfa.
Dia baik banget ya.
Kelihatannya si Candy memang nggak tahu siapa itu Alva.
Saudara jauh aku.
Iya, kamu gak bakalan kenal.
Aku gak mau ngasih tahu kamu.
Kalau Antoni itu punya kembaran.
Kalau kamu tahu Topan adalah saudara kembar.

Khawatir kalau hubungan aku sama Ava jadi kacau.
Di mana?
Manakah.
Kau.
Berada.
Dia.
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu
aku tak tahu